Ada objek wisata Taman Sungai ala Korea kini bisa dinikmati di kawasan Denpasar, Bali.
Terletak di pusat kota Denpasar, Taman Kumbasari menyuguhkan pemandangan Riverwalk.
Yang dilengkapi dengan berbagai fasilitas untuk wisata dan rekreasi. Ini liputannya. Di tengah hiruk-pikuk pusat kota Denpasar, kendaraan yang lalu lalang.
Taman Kumbasari yang diresmikan awal tahun 2018 ini adalah objek wisata baru berkonsep riverwalk.
Kawasan bantaran sungai sepanjang 120 meter ini ditata sedemikian rupa.
Dengan anggaran sekitar 5,5 miliar rupiah sebagai bagian program Prokasi atau Kali Bersih.
Taman itu sebetulnya untuk antara lain mengedukasi masyarakat untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Jadi antara lain itu. Jadi ke depannya diharapkan dengan adanya sungai.
Yang sudah bersih, kemudian tertata rapi.
Masyarakat tidak serta-merta membuang sampah ke sungai.
Karena sudah melihat sungai yang rapi kan.
Jadi masyarakat akan teredukasi untuk tidak membuang sampah ke sungai begitu, Bu.
Dan juga nanti ke depannya diharapkan tempat tersebut dan sekarang juga sudah menjadi tempat rekreasi.
Bagi anak-anak maupun remaja ataupun yang ingin sekedar reuni dengan teman-teman.
Ataupun bahkan ada yang arisan mungkin juga di sana.
Gunakan untuk aktivitas kegiatan masyarakat lainnya.
Fasilitas yang menjadi favorit pengunjung terus dibenahi.
Mulai dari Taman Riverwalk, air mancur, hingga salah satu sisi dinding bertuliskan
Denpasar, Kotaku, Rumahku.
Selain pengunjung lokal, turis asing pun tertarik menikmati suasana di Taman Kumbasari ini.
Think a lot of tourists still aren't coming here as much.
What they could, and the government is trying to improve that by making it more beautiful. Yeah. Because

I think more tourists should come here.
Kalau saya sih pribadi senang banget.
Karena seperti yang kita lihat, Denpasar jadi lebih baik dengan dibangunnya taman kota.
Kalau malam juga bakal ada lampionnya.

Pengunjung ada yang pacaran di sini, main sama keluarga, bahkan suka ada yang nyemplung-nyemplung nih kali buat main.
Taman Kumbasari Denpasar dibangun selama kurang lebih 1,5 tahun sejak tahun 2017 silam.
Tempat ini juga kerap dijadikan objek wisata memancing.
Karena ada 10.000 benih ikan nila yang telah disebar di sini.
Pemerintah Kota Denpasar juga berencana menyediakan kapal kecil agar wisatawan bisa menyusuri sungai.
Ayu Ngurah Dewi, Denpasar.